Good morning, akhir pekan ini kami akan ajak Anda berwisata secara virtual.
Tak tanggung-tanggung, kami akan ajak Anda ke Yunani.
Ya, bangunan yang didominasi dengan warna biru dan putih ini.
Akan membawa imajinasi Anda terbang ke salah satu destinasi wisata di Santorini.
Sebuah pulau kecil di Yunani.
Tapi, tempat ini bukan berada di Yunani.
Berlokasi di kawasan Jakarta Timur,
Kafe ini menawarkan pemandangan khas Santorini.
Sejumlah pengunjung mengaku.
Tempat ini menjadi tempat melepas rindu berwisata ke luar negeri.
Lagi musim pandemi kan tidak bisa keluar negeri.
Lalu kami diajak sama teman ke Teras Santorini, ke tempat ini.
Kita merasakan seperti di Santorini asli.
Awalnya saya mengira tempatnya mungkin agak biasa kali ya.
Tapi ternyata pas ke sini tuh tempatnya bagus banget.
Desain interior teras Santorini yang unik membuat setiap sudut kafe.
Bisa digunakan sebagai tempat berfoto.
Pemilik kafe mengaku butuh waktu 6 bulan untuk menyelesaikan setiap detail bangunan ini.
Saya kan memang suka dengan pedesaan di negara Eropa ya.
Jadi memang saya sempat survei ke sana.
Terus saya punya ide ya dari setelah saya ke Santorini.
Harga tiket masuk ke teras Santorini dibanderol Rp100.000 per orang.
Pengelola membatasi kapasitas pengunjung untuk menghindari kerumunan.
Selain itu, pengunjung harus mematuhi protokol kesehatan dan sudah divaksinasi COVID-19.
Dari Santorini, kami ajak Anda ke sebuah kastil Eropa bergaya arsitektur abad pertengahan.
Kastil yang berada di sebuah kafe di kawasan Bandung Utara, Jawa Barat ini.
Dibuat dengan sangat detail, mulai dari ornamen, kaca patri, hingga lampu hias.
Tidak hanya itu, bahkan ada satu menara tinggi yang dapat dinaiki sehingga berada di ketinggian.
Di kafe yang baru dibuka pada Agustus 2019 lalu ini,
Para pengunjung, terutama yang senang berfoto, akan terus mengeluarkan ponsel.
Untuk dapat berpose di berbagai sudut kastil.
Tempatnya ini kayak kastil gitu, jadi buat spot foto lah.
Lebih ke wisata lah ya.
Sangat tertarik sekali dengan view-nya serta gedungnya artistik sekali.
Seperti kayak zaman Romawi gitu.
Selain kastil-kastil, ada juga daya tarik lain yang tak kalah menariknya.
Di kafe yang memiliki 6 lantai ini.
Yang seru juga.
Dari sini kita bisa melihat panorama kota.
Dan di hari yang cerah seperti ini,
Ini terlihat hingga ke titik terjauh di Kota Bandung bagian selatan.
Pada masa PPKM, tempat wisata foto dengan latar kastil ini baru sebulan dibuka kembali.
Selain dilakukan pembatasan jumlah pengunjung, protokol kesehatan lain juga diterapkan.
Seperti wajib memakai masker, menjaga jarak, memeriksa suhu tubuh, dan mencuci tangan.
Tim Liputan CNN.